Selain di ibu kota Jakarta, aksi menuntut Sukmawati Soekarno Putri diproses secara hukum dengan tuduhan penistaan agama juga terjadi di beberapa daerah.
Jumat siang di Tasikmalaya, Jawa Barat, ribuan santri dan dari berbagai ormas turun ke jalan menuntut Sukmawati diproses secara hukum.
Aksi serupa juga terjadi di Makassar dan Medan.
jumat siang di tasik malaya jawa barat ribuan santri dari berbagai ormas turun ke jalan menuntut sukmawati di proses secara hukum
jumat siang di tasik malaya jawa barat ribuan santri dari berbagai ormas turun ke jalan menuntut sukmawati di proses secara hukum
Massa mengancam akan datang ke Jakarta untuk melakukan aksi jika tuntutan mereka tidak dipenuhi.
Aksi serupa juga digelar di Makassar, Sulawesi Selatan.
Pengunjuk rasa dari berbagai organisasi Islam Jumat siang mendatangi Mapolda Sulawesi Selatan untuk melaporkan penistaan agama yang dilakukan oleh Sukmawati Soekarno Putri.
Perwakilan pengunjuk rasa langsung menuju ruang sentra pelayanan kepolisian terpadu.
Atau SPKT dan diterima langsung oleh Kepala SPKT Polda Sulsel AKBP Ade Rusnandar.
Laporan tertulis ditujukan langsung ke Bareskrim Mabes Polri melalui Kapolda Sulawesi Selatan.
Sementara itu di Medan, Sumatera Utara, usai sholat Jumat, massa dari berbagai ormas berkumpul di Masjid Agung Sumatera Utara di Jalan Diponegoro, Kota Medan.
Unjuk rasa tetap berlangsung di tengah guyuran hujan lebat.
Pengunjuk rasa mengusung poster dan spanduk serta berorasi menuntut Sukmawati Soekarno Putri segera ditangkap.
Dari Masjid Agung, massa melakukan pawai mobil dan sepeda motor menuju markas Polda Sumatera Utara di Jalan Sisingamaraja, Medan.